Saat ini pemeriksaan terhadap tiga orang saksi yakni Agun Gunanjar, Ganjar Pranowo, dan juga Agus Martowardojo.
Doyo sudah selesai dan kita akan sama-sama lihat keterangan dari Agun Gunanjar usai menjalani pemeriksaan di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Saya sudah memberikan pernyataan di pengadilan.
Hargai dan hormati proses penegakan hukum ini.
Sebagai insan media, Anda juga harus melakukan pendidikan politik dalam proses ini.
Belajarlah dari proses penegakan hukum.
Ada ajas, ada prinsip.
Saya pikir saya sudah secara terbuka menjawab semuanya.
Apakah saudara menerima? Tidak.
Apakah saudara kenal? Tidak.
Bahkan di akhir persidangan saya menyatakan dalam hidup saya punya prinsip.
Saya tidak pernah meminta.
Kepada pihak yang berhubungan dengan kewajiban pekerjaan saya.
Dan saya tidak pernah mempersyaratkan.
Untuk urusan pekerjaan yang berkaitan dengan kewajiban saya.
Saya kira cukup.
Apa itu pertemuan dengan